Sedikit saja, Pak. Oke, tanggapan, silakan kalau tanggapan. Saya tidak pernah diintervensi oleh keluarga saya tentang.
Pernyataan Joyce saya tolak. Joyce adalah tiga yang di.
Disodorkan oleh Nasdem dan saya pilih Joyce karena dia sudah punya.
Pengalaman sebelumnya menjadi menteri di Menteri Perdagangan.
Ini dia. Joyce, ya. Iya. Jadi tidak betul ada pernyataannya bahwa itu rekomendasi anak saya Tita. Anak saya tidak biasa campur di urusan.
Di mana lukisan itu? Saya nggak tahu. Jadi kalau sama sekali dia bilang saya tidak tahu, saya tidak tahu, saya tolak itu dan saya akan sampaikan di pembelaan.
Saya. Bahkan lukisan itu saya sampai detik ini saya tidak tahu lukisan itu kayak apa.
Itu tidak, katanya tidak pernah.
Kalau pada kenyataannya memang seperti itu.
Mengkontak saya pada satu hari.
Pada keterangan saya tetap.
Pada keterangan saya yang sebelumnya.
Saudara koordinasi dengan menteri itu karena.
Karena informasi dari Ibu Tita.
Itu satu ya, saudara tetap pada keterangan.
Bantahan terdakwa tetap tercatat ya.
Lukisan itu dikirimkan oleh panitia yang mulia.
Ke gedung Partai Nasdem.
Di Nasdem Tower di Gondangdia.
Oh, tidak pernah lihat di gedung Gondangdianya?
Dan lukisan itu benar dikirim ke.
Apakah sepengetahuan saudara terdakwa?
Silakan dari Kasdi Subagiono ada pertanyaan dulu.
Dari pernyataan Pak Dindo tadi bahwa.
Iya, tapi tidak pernah membujuk-bujuk untuk.
Saudara benarkan pernah menelpon saudara Dindo?
Tadi kan kata-katanya membujuk-bujuk untuk ikut.
Karena yang berhubungan, yang bertelepon adalah.